Tadi saya merasakan, jadi sekitar pukul 11 lebih.
Saya kira teman saya itu waktu saya kan duduk di kursi.
Ternyata saya lihat lampu di atas.
Tadi gempa, merasa gempa tadi ya?
Saya lihat di situs ternyata memang ada gempa di wilayah.
Lumayan lama, paling enggak ada tiga.
Menit lebih. 3 menit, lumayan ya.
Di sekitar Mas ada yang tanda-tanda goyang atau apa gitu?
Saya lihat tadi lampu di atas itu.
Lampu variasi di atas itu goyang.
Tadi sempat keluar ini ya, panik ya?
Panik, akhirnya saya keluar karena saya di dalam ruangan kan.
Ternyata di luar juga banyak anggota-anggota dari kepolisian itu.